Ruas jalan tol baru ditargetkan akan mulai beroperasi pada akhir 2018.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR menjelaskan 13 ruas tol yang akan beroperasi ini memiliki panjang total 473,9 km.
Tol baru ini nantinya akan menambah panjang ruas tol yang telah beroperasi pada Januari hingga September 2018 sepanjang 136 km.
Dalam 3 tahun terakhir, ruas tol baru di Indonesia tercatat bertambah sepanjang 332 km.
Pada Oktober direncanakan 4 ruas tol baru bisa mulai difungsikan dan 2 ruas tol baru ditargetkan beroperasi pada November.
Lalu dilanjutkan 7 tol lainnya yang akan beroperasi pada Desember 2019.
Dan berikut daftar jalan tol baru yang akan beroperasi mulai periode Oktober hingga Desember.
2018.
Sementara itu pembangunan jalan tol Pemalang Batang di Jawa Tengah hampir selesai.
Jalan tol ini diperkirakan akan siap dipakai pada masa libur panjang dan tahun baru mendatang.
jalan tol baru di jawa tengah
Pembangunan Jalan Tol Pemalang Batang sepanjang 39,2 km hampir rampung.
Saat ini pengerjaan hanya pada lapisan jalan dan pengerjaan jalan sepanjang 17 km.
Serta exit Bojong di Kabupaten Pekalongan yang dijadwalkan selesai akhir bulan Oktober.
Di jalan tol masuk Pemalang, pembangunan infrastruktur dan pelengkap seperti rambu dan gerbang tol telah selesai dikerjakan.
Sementara ruas jalan tol Sewaka hingga exit Gandulan Pemalang sepanjang
Km telah melalui uji kelaikan dan tinggal menanti keputusan dari Menteri Perhubungan.
Kepala Pemalang Batang Toll Road atau PBTR Aminuddin menjelaskan.
Jalan tol Pemalang Batang ditargetkan selesai pada Desember.
Untuk operasional ya, untuk operasional itu bulan Desember kita sudah naik fungsi aja dulu.
Sampai dengan ketemu Batang Semarang.
Batang Semarang ya, itu ruas lain.
Nah, di luar exit Bojong yang
Kilo karena bebas lahan paling tidak akhir bulan ini. Untuk Natal dan Tahun Baru kita bisa langsung on track.
Sampai dengan Kandeman.
Sudah sekali sudah siap semua.
Panjang 39,5.
Kilo. Berarti dengan kata lain yang belum selesai ini berapa kilo, Pak? 17,8.
Akan selesai Desember lah. Ini kita.
Pada Desember nanti, jalan tol ditargetkan bisa berfungsi pada masa libur panjang Natal dan Tahun Baru.
Robi Bernardi, Pekalongan.